Yusuf pasti sedang mengaji.
Rusak suasana hati gue aja.
Nih, lu pegang nih.
Mau ke mana nih, Bang?
Apa benar bapak saya ada di sini?
Iya benar, Nak.
Beliau ditemukan dalam keadaan lemah.
Ada luka di kepala.
Jadi harus dirawat sementara di sini.
Tenang, Sup, tenang.
Bapak kamu di sini pasti dirawat dengan baik.
Yang penting sekarang.
Temui bapak kamu dulu.
Bapak saya di mana?
Itu di nomor kedua.

Sama bapak kamu. Ya. Bapak mau ketemu dokter dulu ya. Bapak mau tanya.
Kondisinya. Ya, Bu ya. Iya. Saya juga mohon dari Bu Didi ya. Iya, makasih, Pak. Aduh, pala gue bekonde nih. Kebanyakan pikiran. Ah, kalau bisa gue taruh di pala.
Kalau ngeliat keluarga itu kayak jadi keingetan bini sama anak gua. Kondisinya.
Saat ini seperti itu, Pak. Saya permisi dulu ya. Iya dok. Makasih, dok. Ya. Papa cepat sembuh ya, Pak.
Yusuf mau bicara sama Bapak. Tak tertahan. Pak, cepat sembuh, Pak. Lewati masa terindah.
sampai jumpa di video selanjutnya
Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim.
Mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Yusuf pasti sedang mengaji untuk kesembuhan bapaknya. Ini gimana ya?
Pak. Pasti Yusuf belum mau diajak pulang. Dia pasti ingin menunggu bapaknya sama.
Sadar. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Sadaqallahul azim.
Pak, Bu, Pak, Bapak, Ibu, Pak, Bu sini Bu. Pak. Yusuf, ada
Bapak. Sadar ya? Alhamdulillah. Pak, ini aku Yusuf. Astagfirullahaladzim.
Panggil.
Iya. Dok, dokter, dokter.
Masih hidup aja.
Udah kasih, dia udah lari.
Biarin aja, dia takut sama Babe. Ya. Masih ada aja.
Sampai jumpa.